Seperti yang kamu lakukan ke saya. Tapi saya perlu waktu, Nin. Kasih saya waktu untuk hal-hal asing ini, Nin.
Aku tadi sih nyari kamu, Mas, mau ngajakin makan. Aku juga udah masakin.
Bikin pala gue puyeng kalau kayak begini. Oke, tenang. Kita tenang ya.
Toilet kagak ada tisu lagi.
Ternyata Aldebaran selamat. Dan dia datang untuk mengancam gue.
Ngapain lu di situ? Dari tadi gue lihat mondar mandir, mondar mandir. Apa?
Lihat-lihat. Apa jangan-jangan tiga orang ini orang suruhan Aldebaran?
Disusupin ke sini buat menghajar gue. Kayaknya lu tadi ada tamu. Siapa itu?
Benar nih kayaknya. Kalau mereka bertiga ini orang suruhan Aldebaran.
Agus dan Iqbal! Mana? Katanya lo mau nyelamatin gue. Sampai
Sekarang gak ada pertolongan dari lo.
Eh, jangan berisik. Mau dipindahkan ke sel sebelah.
Dengan senang hati.
Kalau bukan karena Elsa.
Gue gak akan ada di sini.
Tante.
Iya.
Kepikiran Adi, Tante.
kepikiran adi tenta
Iya Tante, Adi itu kan kemarin dia baru sakit lambung.
Mungkin dia lagi sibuk, tapi.
Maksud aku cuma mau tahu aja kalau dia tuh udah makan tepat waktu.
Itu aja sih, Tante.
Iya, takut dia telat makan.
Coba tenang aja.
Pasti Randy tahu kok kalau Mbak Bella itu sangat perhatian sama dia.
Tapi coba Mbak Bella itu berpikir bahwa.
Jangan jadikan Randy itu prioritas utama.
Mbak Bella itu jangan terlalu mendekat.
Biasanya orang yang udah sama-sama nih.
Nanti kalau dia agak jauh pasti merasa.
Aduh, jadi kehilangan.
Tadinya kan merasa bersama-sama.
Tapi terus nggak ada.
Jadi merasa kehilangan gitu loh, Mbak.
Aku baru ingat.
Tante Mayang pernah bilang begitu.
Dan sampai sekarang sikap Tante Mayang tidak berubah.
Jadi artinya maksud tante itu.
Aku menjauh dulu gitu dari Adi ya, Tante.
Ya, tapi artinya menjauh itu bukan bermusuhan loh, Mbak.
Jaga jarak aja.
Ya.
Ya, sekarang aku paham.
Jujur agak susah kontrol emosi ini.
Dan aku agak sedih akhirnya karena aku tahu juga.
Tapi tante ada benar.
Makasih ya, Tante.
Pokoknya beri ruang aja dulu buat Randy.
Saya gimana ya? Bagaimana keadaan anak saya, dok? Anak.
Bapak dan Ibu mohon tenang.
Kondisi pasien.
Masih sangat lemah.
ya udah yakrte
Selanjutnya saya.
Pasien karena kami.
Saya boleh masuk buat ketemu sama istri saya?
Pak, saya menyarankan pasien untuk dirawat inap di rumah sakit.
Oleh karena itu, apabila Bapak ingin menengok, sebaiknya menunggu pasien dipindahkan ke ruang rawat.
Saya minta tolong berikan penanganan paling terbaik untuk istri saya.
Pasti Pak, kami di rumah sakit akan memberikan pelayanan yang terbaik untuk pasien.
Kalau begitu saya permisi untuk menyiapkan ruangan rawat untuk pasien.
Makasih.
Kasih, Dok.
Walaupun kamu gak mengingat Andin, tapi kamu masih peduli sama Andin, Al.
Jadi mama harap kamu bisa mengingat kembali bahwa kalian saling mencintai satu sama lain.
Ya Allah, kasihan Bu Andin.
Semoga Bu Andin segera sembuh.
Seandainya Bu Andin tahu kalau Pak saat ini terlihat cemas.
Kenapa Al masih memperdulikan dia?
mau balik kant
Karena sudah berbuat hal yang menyakitkan buat kamu.
Saya nggak bermaksud begitu.
Jujur saya gak bermaksud begitu ke kamu.
Saya cuma merasa aneh.
Saya agak risih kalau kamu terlalu agresif ke saya.
Dan terkadang saya juga nggak sadar.
Mengeluarkan kata-kata yang mungkin membuat kamu jadi sakit hati.
Padahal kamu sangat baik menyambut saya.
Maaf, bukannya saya nggak bisa bersifat hangat ke kamu.
Seperti yang kamu lakukan ke saya.
Tapi saya perlu waktu, Nin.
Untuk hal-hal asing ini, Din.
Aku tadi sih nyari kamu, Mas.
Aku juga udah masakin. Ku merindu, ku yakin kau tahu tanpa.
Yang tetap tangguh.
Menghadapi permasalahan pelik yang kamu alami selama ini.
Bahkan tanpa saya sekalipun.
Kamu masih tetap kuat berdiri.
Sendiri. Hari demi hari.
Semua harapan.
hari demi hari
Buat menunggu kamu pulang.
Semakin berat buat aku, Mas.
Dan aku gak tahu apa yang harus aku lakuin.
Dan aku dapat kabar.
Aku gak siap dan aku.
Gak sanggup. Cincin.
Itu yang mengikat cinta.
aku libat sami baru
Karena saya.
Andin.